Mulai dari sop iga, iga penyet, iga gongso, babat gongso, hingga iga bakar yang menjadi menu andalan di sini.
Sehingga biayanya tidak terlalu besar.
Karena menggunakan daun yang lebih sedikit, harga tas lebih murah.
Agar tanduk domba tumbuh dengan baik, bulu di sekitar pangkal tanduk rutin dicukur juga.